Anda kembali bersama kami di Sapa Indonesia Malam.
Saudara, Polda Jawa Barat siap menghadapi pra-peradilan.
Yang akan diajukan Pegi Setiawan atas penetapan tersangka.
Kasus pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon 2016 silam.
Direskrimum Polda Jawa Barat, Kombes Surawan.
Mempersilahkan kuasa hukum mengajukan pra-peradilan.
Dan Polda siap menghadapinya.
Surawan menambahkan tudingan salah tangkap.
Dalam kasus pembunuhan Vina dan Eki tidak perlu dibesarkan.
Sebelumnya tim kuasa hukum Peggy sedang mengumpulkan saksi kunci.
Untuk membuktikan Pegi Setiawan ada di Bandung.
Pada malam peristiwa pembunuhan Vina Eki.
Sebelumnya, polisi mengungkap peran Pegi Setiawan.
Yang disebut otak pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon.
Peggy beberapa kali menggelengkan kepala.
Saat polisi menyampaikan keterangan keterlibatan dirinya.
Samurai pendek berbentuk pipa ke korban Rizky.
Dan korban Vina dengan menggunakan.
Tangan kosong mengenai hidung.
Sampai mengeluarkan darah di TKP.
Lalu mengangkat korban Vina.
Kemudian mencium dan memegang.
Anak Vina di TKP.